Batik menjadi salah satu identitas bangsa Indonesia.
Tahukah Anda, ada ribuan motif batik yang ada di tanah air.
Yang menjadi ciri dan kekayaan di setiap daerah.
Salah satunya adalah batik Solo.
Sejarah tentang batik Solo tak bisa dilepaskan.
Dari berdirinya Keraton Surakarta pada tahun 17.
Awalnya merancang motif batik menjadi tugas para abdi dalam keraton.
Beberapa motif batik kemudian dibuat menjadi pakaian khusus.
Yang hanya boleh dikenakan oleh orang-orang yang terkait kerajaan.
Batik adalah gabungan dari dua kata dalam bahasa Jawa.
Yakni amba yang artinya menulis dan titik.
Membatik sebenarnya tak berbeda dengan melukis.
Membatik menggunakan canting, bukan kuas.
Sementara catnya dari lilin atau malam cair.
Kampung Batik Kauman adalah tempat pembuatan batik pertama di luar pagar keraton.
Para abdi dalem yang mendapat pelatihan khusus membatik di dalam keraton.
Melanjutkan tradisi membuat batik di daerah tempat tinggal mereka.
motif batik yang dibuat di kerajaan surakarta adalah
Kampung Kauman serupa dengan motif dari keraton.
Kini, Kampung Kauman menyediakan batik untuk semua kalangan.
Kampung Kauman menjadi salah satu kampung wisata di kota Solo, Jawa Tengah.
Tak hanya di Kampung Kauman,
Sebuah pabrik di Solo juga memproduksi kain batik secara tradisional.
Lilin cair ditorehkan pada motif yang sudah digambar di selembar kain menggunakan canting.
Selain memakan waktu cukup lama,
Membuat sehelai kain batik juga membutuhkan keahlian khusus.
Dan tentu saja ketelitian dan kesabaran sang pembatik.
Selain batik tulis, ada pula batik cap.
Batik cap bisa dibuat lebih cepat.
Sehelai kain polos bisa langsung digambari menggunakan cetakan motif batik yang sudah ada.
Dulu batik diwarnai menggunakan bahan pewarni alam seperti soga.
Tapi sekarang pewarna batik dibuat dari bahan kimia modern karena bahan pewarna alami mulai sulit ditemukan.
Selain itu, mewarnai sehelai batik dengan pewarna alami membutuhkan 30 kali proses pencelupan.
Pewarna kimia dianggap lebih efisien.

Selain dua jenis batik di atas, ada juga batik kombinasi yang merupakan perpaduan antara batik tulis dan batik cap.

administrasional batik yang diproduksi untuk menyediakan pewarna yang enak yang dapat diproduksi dengan jumlah yang banyak dengan harga yang terjangkau
administrasional batik yang diproduksi untuk menyediakan pewarna yang enak dengan harga yang terjangkau
Secara printing, maka tidak terdapat kekhasan batik tradisional.